Keindahan alam Indonesia memang tidak bisa dipungkiri.
Keunikannya, keramahannya, selalu menarik minat dunia untuk berkunjung ke tanah air kita.
Termasuk Lombok yang berada di Nusa Tenggara Barat.
Wisatawan lokal maupun asing selalu menjadikan Lombok sebagai destinasi wisata.
Ketika ingin berlibur dan melepas penat.
Selain keindahan alamnya, Lombok kini juga dikenal sebagai destinasi pariwisata halal atau Halal Tourism Destination.
I think Lombok has a huge potential. It has beaches, it has a lot of authentic experiences, and I think most importantly, it's a very Muslim-friendly destination.
Peningkatan wisatawan Muslim di Lombok yang terjadi setiap tahun.
Semula 1 juta orang pada 2016, lalu menjadi 1,5 juta orang pada 2017.
Tentunya menciptakan peluang bagi Indonesia untuk terus membangun Lombok.
Pun didiskusikan pada konferensi internasional bertema.
Sebagai rangkaian kegiatan IMF World Bank Group Annual Meetings 2018.
Industri pariwisata Lombok sangat melihat bahwa ketika di branding menjadi halal destination.
Dia menjadi meningkat. Jadi masing-masing daerah bisa menetapkan mereka ingin ke mana.
Untuk umum, tapi nge-branding atau targeting satu market tertentu ini juga bagus.
Muslim tourists, they have their own specific.
Needs. If they are not fulfilled, they don't feel.
Comfortable. Food, even toilets in the hotels, they are very, very important.
So if we take into account these needs of the Muslim tourist.
I believe Lombok can become a center of excellence for halal tourism.
Meski
Bencana sempat terjadi beberapa waktu lalu.
Namun masyarakat serta pemerintah terus bahu-membahu memperbaiki Lombok agar pulih kembali.
Bank Indonesia pun turut mendukung pemulihan Lombok.
Agar kehidupan masyarakat dapat seperti semula.
Dan terutama juga untuk menarik kembali minat para wisatawan lokal maupun asing.
Untuk bagaimana kita bisa mendrive pariwisata di Indonesia.
Bahwa pariwisata itu merupakan salah satu sektor.
Dari salah satu sektor ekonomi yang bisa lebih cepat mendorong pemasukan devisa kita.
Mari kita dukung terus pemulihan Lombok.